Sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19,
Lomba lari Kartini Run ketiga di tahun 2020 dilakukan secara virtual pada Minggu 2 Agustus.
Data jarak dan kecepatan peserta dipantau menggunakan aplikasi khusus.
Sebelumnya, Kartini Run digelar dengan titik mulai di Monas, Jakarta Pusat.
Namun, tahun ini lomba lari 10 km diselenggarakan secara individu dan virtual.
Sebelum berlari, para peserta mendaftarkan diri di aplikasi Zoom dan Endomondo.
Data jarak dan waktu lari dipantau oleh panitia melalui kedua aplikasi tersebut.
Mendasarinya kita harus tetap berolahraga di saat apa pun juga.
Misalnya saat ini pandemi 19 bahwa kita tidak bisa berkumpul bersama bukan berarti kita tidak berolahraga.
Kita bisa melaksanakan olahraga sendiri-sendiri dengan dibantu teknologi, yaitu Zoom dan Edomondo.
Bahkan uniknya bisa secara masif.
Karena kalau dulu di Monas, seluruh Indonesia berkumpul di Monas.
Dan efisien, biayanya malah lebih murah.
Sekarang dari Sabang sampai Merauke melaksanakan per kelompok, tapi secara virtual.
Tahun ini, sebanyak 340 orang yang tersebar di seluruh kepulauan Indonesia berlari di tempat tinggal masing-masing.
Tadi startnya di Jembatan Kuningan, kemudian kita muter-muter di Taman Suropati. Oh, oke. Ya.
Jalur yang sepi dan
Kalau saya pribadi sih.
Luar biasa ya, Kak. Soalnya ini juga baru pertama kali nih saya ikut. Oh,
Baru pertama kali ya, tapi terima kasih sudah berkenan bergabung dengan Virtual Kartini.
2020. Tadi udah di screen capture ya waktu larinya.
Oke, terima kasih.
Usai lomba, peserta Kartini Run 2020 diberi medal.
Dan tiga pemenang dengan catatan waktu terbaik mendapatkan hadiah uang tunai 1 hingga 3 juta rupiah. Karmel Mursalim, Probokus Hartoyo,